Saudara, kasus pembunuhan Vina dan Eki yang dilakukan geng motor 8 tahun lalu masih membekas di keluarga Vina.
Bahkan saat pembuatan film mengenai Vina dilakukan, dua orang tak dikenal mendatangi keluarga meminta pembuatan film dihentikan.
Proses pencarian keadilan Vina tidak mudah.
Keluarga sempat putus asa beberapa bulan saat penanganan karena tiga orang tersangka masih jadi buron.
Bahkan saat proses pembuatan film tentang kasus Vina yang dilakukan setelah 8 tahun kejadian tersebut terjadi.
Dua orang tak dikenal mendatangi rumah mereka di Talun, Cirebon.
Keduanya meminta agar kisah Vina yang diangkat ke layar lebar dihentikan.
Mereka beralasan apabila film tersebut dibuat dan ditayangkan akan kembali ramai diperbincangkan. Iya, memang. Terakhir Belum lama
Illallah, la illallah, la. Bilangnya kenapa dipersetujukan dibikin film? Ini kan udah maksudnya.
Kasusnya udah tutup nih, kenapa dibikin film yang ada nanti bikin ramai lagi gitu.
Kenapa kok dilarang? Terserah saya dong, mau setuju atau enggak, saya bilang.
Sementara itu, Bareskrim Polri mengirimkan
Bantuan dan arahan untuk penyidik Polda Jabar agar dapat mengusut tuntas kasus kematian Vina dan kekasihnya Eki oleh geng motor di Cirebon 8 tahun silam.
Saat ini penyidik Polda Jabar masih mencari tiga buronan pembunuh Vina yang diduga saat ini sudah berada di luar Cirebon, Jawa Barat.
Bareskrim Polri ya, selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi yang terkait dengan reserse, fungsi reserse.

Jawa Barat telah menetapkan tiga orang pelaku pembunuhan Vina dan Eki sebagai buron.
Ketiga buronan adalah Pegi alias Perong, Andi, dan Dani, warga Desa Banjarwangunan, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Kepala Desa Banjarwangunan, Sulaiman bilang sudah meminta warga Desa Banjarwangunan melaporkan semua informasi soal ketiga pelaku melalui RT RW setempat.
Pertama, kami menghubungi RT RW melalui grup. Kan ada di WhatsApp saya ada, di HP saya ada grup RT RW.
Karena di daerah kami di Desa Banjarwangun itu banyak. Misalnya salah satu RT ada 46 dan
Juga ada 9. Makanya khawatirnya ini kami termasuk Desa Banjarwangunan ini perumahannya banyak juga, ada 3.
Pengembang yang ada di Desa Banjarwangunan ini. Salah satunya itu ke rilisan ke RT RW.